Halo sahabat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Minggu 21 April 2024 bersama saya Pompe Sinulingga.
Presiden Joko Widodo dan Ketum Nasdem Surya Paloh kembali bertemu dan saling berbincang pada hari Sabtu kemarin.
Momen Presiden Jokowi dan Surya Paloh bertemu ini diunggah oleh Bendahara Umum Partai Nasdem,
Ahmad Sahroni melalui akun Instagram pribadinya.
Jokowi dan Surya Paloh bertemu di acara akad nikah anak Ketua MPR Bambang Soesatyo di Hotel Mulia.
Sahroni juga ungkap Presiden Jokowi dan Surya Paloh sempat bercanda terkait makanan.
Seorang perempuan ditemukan tewas bersimbah darah di sebuah ruko di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Petugas tim identifikasi dari Polsek Kelapa Gading dan Polres Metro Jakarta Utara.
Lokasi dan melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dari hasil olah TKP sementara, polisi berhasil mengantongi identitas seseorang yang diduga pelaku dari pembunuhan perempuan tersebut.
Kemudian dari hasil olah TKP, analisa serta penyelidikan, kami telah mengantongi identitas pelaku.
Wakil Presiden ke-10 dan 12 Jusuf Kalla berbicara soal jelang pembacaan putusan Mahkamah Konstitusi soal sengketa Pilpres 2024.
Menunggu putusan tersebut. Ditemui di Makassar, Jusuf Kalla meminta semua pihak bersabar menunggu putusan Mahkamah Konstitusi.